Air menjadi komoditas yang paling diperebutkan di Labuan Bajo.
Industri pariwisata semakin menegaskan air menjadi komoditas bisnis.
Di desa yang disebut sebagai gerbang surga dunia itu.
Air dikuasai segelintir orang dan diperjualbelikan dengan harga selangit.
Mereka mengendalikan sumber air sekaligus menentukan harga.
Pariwisata menambah terang cerita suram tentang krisis air di kota kecamatan yang mengglobal ini.
Air bersih tak rutin mengalir sampai rumah warga.
Dalam satu minggu, air mengalir hanya dua kali.
Itu pun dengan debit yang kecil, bahkan kadang janji air mengalir, tinggallah janji.
Suplai air bersih di PDAM bersumber dari instalasi pengelolaan air YMC.
Dan beberapa mata air seperti Waimelok, Waikaca, dan Waimbaru.
Belum mampunya pemerintah menyediakan air bersih yang cukup bagi warga.
Dijawab dengan privatisasi.
Labuan Bajo sesungguhnya tidak mengalami krisis air.
Air menjadi langka karena tata kelola yang tidak adil.
Jadi betul apa yang dilihat bahwa ada businessman dan juga ada sisi baiknya, Pak, mereka.
Masyarakat yang belum terlalui jaringan kami, mereka yang akan mensupport.
Di Labuan Bajo sendiri sudah kelihatan bahwa air ini sebagai komoditas.
Itu tidak hanya dilihat.
Oleh sektor privat yang kemudian mengambil untung atas air ini.
Tetapi negara sendiri secara terang benderang melihat air ini sebagai komoditas.
Juragan air sumur misalnya, memasok air untuk kapal pesiar, rumah warga, sampai hotel-hotel.
Dari dokumen penjualan air yang didapat CNN Indonesia.
Dari sumber internal salah satu penjual air sumur bor.
Omset mereka 3 sampai 4 juta rupiah per hari.
Dalam satu tahun.
Omset mereka mencapai lebih dari 1 miliar rupiah.
Ini hanya simulasi penghitungan satu tempat saja.
Ada 5 penjual air besar di Labuan Bajo.
Demi keamanan, kami merahasiakan identitas sumber tersebut.
Mereka menjual air melalui pemilik kendaraan pengangkut air.
Termurah seharga Rp15.000 per 1.000 liter.
Kemudian air itu dijual kembali dengan harga Rp80.000 kepada warga.
Bisnis air minum dalam kemasan atau AMDK juga tak kalah basah.
Ketiadaan air bersih membuat warga bergantung pada air minum dalam kemasan.
Kalau kita mau ngomong, pabrik kita sebenarnya kapasitas dalam satu jam cuma bisa mengambil 15.000 sampai 20.000.
Atau 20 kubik aja per jam.
Kita jalan sehari rata-rata 8 jam.
Tapi air itu kan cuma dipakai bukan cuma sebagian besar.
Persen adalah dimasukkan dalam kemasan.
Ia mengungkapkan dalam satu hari pabriknya mampu menjual 15.000 liter air di Labuan Bajo.
Artinya, dengan asumsi Rp2.000 per liter.
Dalam satu bulan, pendapatan kotornya mencapai 900 juta rupiah.
Per tahun lebih dari 10 miliar.
Seorang pekerja di Labuan Bajo diupah antara
Sampai 1,5 juta rupiah.
Sepertiga upah itu mereka habiskan untuk membeli air PDAM.
Membeli air tangki dan air minum dalam kemasan.
Saya melihat ada praktek keserakahan di sini atau ketamakan ya.
Di satu sisi.
Penjual air itu mereguk keuntungan yang demikian besar.
Tetapi di pihak lain yang membelinya adalah orang-orang yang.
Kemampuan ekonominya lemah atau pas-pasan.
Jadi di sini saya melihat praktek ketidakadilan.
Di sisi lain, penjual air sumur bor dan AMDK mengklaim membantu pemerintah menyediakan air.
di sisi lain penjual air sumur bor dan amdk memperbaiki kontrak keuntungan

Memang awal atau tujuan saya, saya berusaha bukan hanya semata-mata mencari keuntungan, Pak.
Tapi saya bagaimana untuk memenuhi kebutuhan masyarakat di sekitarnya.
Karena di sini mohon maaf ya, masyarakat banyak yang tidak mampu untuk membeli air.
Kenapa kita masuk? Karena kita memang melihat peluang, ya.
Peluang satu sisi bagus, satu sisi juga kita ada peluang sosialnya juga.
Membantu masyarakat sekitar supaya bisa konsumsi air ini dalam kemasan murah dan terjangkau.
Mereka sekarang ketergantungan terhadap air kemasan lebih-lebih galon untuk bayi, untuk masak sangat besar.
Pendapatan pebisnis air tak sebanding dengan pendapatan PDAM Way Mbeliling yang hanya 2,7 miliar rupiah pada 2017.
Kegetiran tak berhenti sampai di situ.
LSM Sun Spirit mencatat proyek-proyek pengadaan air bersih juga digerogoti praktik korupsi.
Namun dugaan korupsi ini selalu menguap.
Bicara air di Labuan Bajo berarti bicara soal bisnis.
Nasib ribuan manusia bergantung pada pebisnis yang menguasai sumber air.
Miftah Farid, Labuan Bajo.
Nusa Tenggara Timur.